Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengklaim ketersediaan pangan mencukupi meski harga sejumlah bahan kebutuhan pokok naik menjelang hari Natal dan Tahun Baru.
Ia juga menyatakan siap memberikan subsidi ongkos kirim untuk mengantisipasi apabila lonjakan harga terus terjadi.
Ditemui di Auditorium Kementerian Perdagangan Jakarta Kamis siang, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyebut.
Kenaikan harga sejumlah bahan pokok disebabkan oleh tingginya permintaan.
Harga telur ayam ras dalam negeri misalnya saat ini menyentuh angka Rp33.000 per kilogram di sejumlah pasar di Jakarta.
Sementara itu stok beras Zulhas mengklaim mencukupi karena sudah ada izin impor.
Ia juga menyebut siap memberikan subsidi ongkos kirim bahan pangan untuk menekan lonjakan harga.
Jadi kalau tinggi sekali, paling tinggi nanti ongkosnya kita tanggung, sehingga harganya nggak naik.
Jadi ongkosnya misalnya telur itu dari Blitar, dari mana, dikirim ke tempat lain jauh.
Sehingga harganya bisa turun lagi.
Untuk beras sendiri, Pak?
Beras sudah diizinkan impor 200 ribu dan 300 ribu ton.
Jadi dengan Bulog harganya tetap tidak ada perubahan.
Bulog berapapun diperlukan ada berasnya.
Beras Bulog 9.450 itu.
Jadi berapapun diperlukan ada.